Udah gak usah dipaksain.
Ntar gak sembuh sembuh batuk lo.
Sekali ini aja biar gue nolongin lo.
Ya, penumpangnya biar gue yang bawa.
Iya, Jak, makasih ya.
Sama sama, ini minumnya di double aja.
Dosisnya ditambahin yang banyak.
Ntar jangan lupa kasih tau emak.
Biar ngurus semuanya.
Ntar kalau ada yang kurang dia ngomel lagi.
Abang lapar, belum sarapan.
Aduh, jadi yang mana dulu nih?
Tati ke emak atau Tati nyiapin sarapan.
Nyiapin sarapan aja dulu dah.
Kamu mah gampang.
Ibu mau belanja.
Buat keperluan acaranya si Ojak.
Bisa bikinin Bapak kopi dulu?
Taruh kopinya di gelas.
Kasih air panas.
Bapak tahu kalau itu, Bu.
Bahkan dari buku tata cara membuat kopi yang Bapak baca.
Cara membuat kopi yang baik itu harus dengan air yang bersuhu 80 derajat Celcius.
Kalau Bapak sudah tahu, sebaiknya Bapak bikin sendiri.
Bang, ojek dong. Iya, Bang batuk ya?
Kamu pikir saya
Sama dia, Mbak.
Lagi batuk, saya aja ketularan.
Kalau abang batuk juga, saya juga nggak mau sama abang.
Ya Bang jalan dah.
Sekalian anterin ke rumah emak ya, Bang.
Yaudah naik dah.
Eh, iya, nggak ngojek.
Saya buru-buru, bisa antar ke depan.
Lu jalan kaki aja dah.
Ya maaf, maaf, maaf, maaf.
Maaf, maaf, maaf. Bawa karung beras.
Ntar sore jadi selamatan gak lu?
Alhamdulillah kenapa lu?
Itu nasinya biasa aja, nggak usah nasi uduk, biar kenyang.
Bang Ojak, nggak usah dilayanin.
Nanti saya nggak sampai-sampai ke depan.
Soalnya hari ini banyak pekerjaan yang harus saya selesaikan.
Kalau enggak mahasiswa bisa kacau.
Mau ke mana, Ti?
Mau ke rumah emak.
Emak mau ke mana?
Mau ke rumah elo.
Nih, mau nganterin jeruk buat tambahan syukuran nanti.
Lu mau ngapain ke rumah emak?
Ntar siapa, Ma, yang baca doa?
Kalau gitu mah gak jadi deh ke rumah lo.
Tati juga kalau gitu nggak jadi ke rumah emak.
Bapak ada saran agar saya cepat sembuh?
Saya udah telat.
belum sembuh sama bu
doain saya ya biar cepat sembuh
Kata bapak saya, doa teman itu manjur.
Lo mau aja dibohongin bapak lu.
Udah gak usah dipaksain.
Ntar gak sembuh sembuh batuk lo.
Sekali ini aja biar gue nolongin lo.
Ya, penumpangnya biar gue yang bawa.
Makasih ya. Sama-sama.
Ini minumnya di double aja, dosisnya ditambahin yang banyak.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ada apa?
Saya
Ada bahan yang kurang nggak?
Indah, semua sudah.
Udah lengkap.

Semua bahan makanan sudah.
Siap. Tapi
Belum ada.
Kalau gitu semuanya belum lengkap.
Kok lu di sini?
Tadi udah ketemu emak di jalan.
Tati baru dari rumahnya Bu Sofyan.
Ada bang, abang mesti beli besek.
Usahain aja nih acara.
Udah deh, gak usah jadi aja.
Masa udah beli ini itu nggak jadi sih, Bang?
Ya justru ini itunya nyusahin.
Gara-gara mak lu sih.
Kok abang jadi nyalain emak?
Emak itu bener.
Kita harus buat syukuran biar berkah.
Kali aja bisa punya rumah sendiri.
Bukannya sendiri, kan sama Tati.
Ada dua angka nol nih lagi baca komik.
Makanannya gelinding satu.
Mana? Temennya tuh.
Eh, Fani, lo kok jahat banget sih?
Sebenarnya niat lu ke sini mau ngapain?
Kan gue udah bilang sama lo.
Mau lu pamer pakai behel kek.
Enggak kek, gue gak peduli.
Yaelah, kalau mau pamer pakai behel sama
Gue juga boleh.
Keles. Tapi kan Van dia nggak pakai behel.
Ntar kalau ada yang nyariin gua.
Bilang gua ke pasar, ya.
Bang, ojek bang.
Kalau iya, kau diam aja.
Ah, susah nih tukang ojek.
Lihat aja ntar gue pakai behel.
Yaelah, lo tuh gak cocok.
Keles pakai behel.
Ntar yang ada tuh ya.
Terus ntar bibir lo makin maju.

Tidur aja.
dari tadi beli besek belum pulang

Udah gini hari rumah belum diberesin.

Lu syukuran.
Jadi Be, kan tadi saya udah bilang.
Bang Ojaknya belum pulang.
Mana kagak ada.
Ada di rumahnya.
Jangan tidur terus, Kang.
Sebagai tukang ojek yang juga bertanggung jawab terhadap keluarga.
Kamu jangan sampai kehilangan rejeki.
Antar saya ke dalam.
Saya ngantuk, Pak.
Kalau saya nunggu yang lain kelamaan.
Kalau mau, Bapak yang bawa motor saya.
Saya yang dibonceng.